Masih terkait dengan perayaan Natal, pos pengamanan Natal dan Tahun Baru di Surabaya.
Menggunakan karakter film kartun Bus Tayo dan Bumblebee sebagai inspirasinya.
Pos-pos ini ramai dikunjungi warga yang tertarik untuk berfoto bersama.
Ayo, siapa sih yang nggak tahu sama film kartun Bus Tayo yang sangat digemari oleh anak-anak sampai orang dewasa ini?
Nah, di sebelah saya ada bus Tayo beneran.
Wah, ini sebetulnya bus Tayo apa ya?
Bus Tayo yang berada di Jalan Polisi Istimewa Surabaya ini adalah pos pengamanan Natal dan Tahun Baru 2019 milik Kepolisian Sektor Tegalsari.
Pos ini memang dibuat seperti karakter bus di film kartun yang sedang populer di Indonesia.
Sementara itu ada juga pos pelayanan Natal dan Tahun Baru 2019 di Taman Bungkul.
Dengan tema Bumblebee.
Yang filmnya baru diputar di bioskop-bioskop.
Pos-pos ini tak sekedar unik.
Kedua pos menyiapkan berbagai informasi seputar lokasi rawan kriminalitas dan konflik.
Jalan rawan macet dan pantauan kamera.
Daftar nomor telepon darurat.
Ada 23 pos pengamanan dan 2 pos layanan di Surabaya.
Yang akan melayani masyarakat sampai 2
sesuai dengan arahan bapak kapolda

Bahwa kita merubah tampilan Polda Jatim.
Nah, ini Polrestabes mencoba menjabarkan dengan membentuk, membuat pos-pos yang kekini-kinian gitu ya.
Jadi kita menampilkan civilian police itu ya.
Polisi yang sipil, yang dekat dengan masyarakat.
Bentuknya yang menarik dengan karakter yang disukai anak-anak membuat pos pengamanan ini ramai dikunjungi warga yang ingin berfoto bersama Bus Tayo.
Bumblebee, dan tentunya dengan Pak Polisi yang sedang bertugas.
Dia itu kan kemarin lihat di koran, ada Tayo, ada Tayo.
Terus dia bilang mau lihat, Junjun mau tayo.
Nah, ya itu.
Odi Cornelia, Surabaya.